Ya, seperti janji kita sebelumnya pemirsa, kita akan bawa Anda ke Yogyakarta yang memang dikenal dengan tempat untuk belanja, lalu juga jajanannya juga murah, dan bukan hanya murah tapi rasanya juga enak-enak ya. Dan ini menjadi daya tarik wisata bagi banyak orang.
Iya, di sini Anda bahkan bisa mendapat makanan enak hingga malam hari. Seperti dua makanan legendaris ini, yaitu ada jadah tempe Mbah Carik dan sate klatak Pak Bari. Kita lihat bersama.
Yogyakarta dianugerahi alam nan indah.
Arus modernisasi tak lantas membuat wajahnya berubah.
Banyak kuliner legendaris yang masih diburu penikmatnya, meski tidak disajikan di kafe ataupun restoran mewah.
Yang dijual adalah makanan berbahan baku tempe dan beras ketan. Tapi jadah tempe Mbah Carik di kawasan Kaliurang, Sleman, Yogyakarta ini hampir tak pernah sepi pembeli.
Bacem tempe dan jadah atau uli ketan yang dijual dengan harga
Murah ini tak pernah kehilangan pesonanya.
Tak ada resep khusus dalam pembuatan tempe bacem di tempat ini.
Proses memasaknya dilakukan di dapur dengan menggunakan kayu bakar.
Cara tradisional terus dilestarikan oleh pemilik jadah tempe Mbah Carik.
Sejak didirikan tahun 50-an, cita rasa jadah tempe Mbah Carik tidak berubah.
Kita memang masih mempertahankan.
Kan untuk tradisionalnya kita masih pakai kayu bakar, dan untuk pembuatan jadah juga kita nggak sedikit demi sedikit untuk menjaga tetap baru, tetap fresh untuk jadahnya. Nggak.
Tapi kalau di sini memang itu untuk tempe lain.
Mas, kalau di perkotaan kan tempe dibungkus pakai plastik, tapi kita masih pakai yang tradisional dibungkus pakai daun.
Sama seperti pusat-pusat kuliner modern, kuliner tradisional pun tetap ramai diburu penikmatnya saat malam hari.
Sejumlah penjual makanan khas Yogyakarta bahkan membuka lapak menjelang malam.
Sate Klatak Pak Bari salah satunya.
Berlokasi di pasar tradisional Wonokromo, Bantul, Yogyakarta, warung sate milik Sabari ini buka setiap pukul 7 malam.
Seporsi sate klatak berisi dua tusuk dapat dinikmati dengan merogoh kocek Rp20.000.
Hanya berbumbu garam, sate klatak ini menarik minat pembeli.
Bahkan wisatawan dari luar Yogyakarta.
Sate Klatak Pak Bari yang telah eksis sejak 1992 ini menggunakan jeruji besi.
Inilah yang menjadi salah satu rahasia di balik kelezatan satenya.
Victor Pangaribuan, Yogyakarta.